gua mah gitu
Gembol itu artinya.
Menurut bahasa Arab.
Yang mau beribadah.
Di masjid itu.
Yang maha luhur dan maha besar.
27 meter.
Dasarnya 2 meter.
Tujuannya ketika itu.
Tujuannya ketika itu.
Nanti tidak dipendem.
Isra Mi'rajnya Rasulullah.
Tanggal 27 Rajab.
Jadi ketinggian 27 meter.
Tiang itu adalah terinspirasi.
Atas pelaksanaan sholat lima waktu itu.
Diawali Isra Mi'rajnya Rasulullah.